Campuran air kelapa muda, jeruk nipis, garam, dan madu disebut dapat menyembuhkan COVID-19.
Ada pula narasi yang menulis berkumur dengan campuran air hangat dan garam dapat menghilangkan virus corona.
Itulah beberapa contoh tulisan yang beredar di pesan berantai aplikasi percakapan dan laman media sosial.
Tentang bagaimana cara menyembuhkan hingga menghilangkan COVID-19 dari dalam tubuh.
Masih banyak lagi tulisan atau video yang menginformasikan tentang upaya membunuh virus corona.
Belakangan juga beredar informasi cuci hidung dapat membunuh virus corona.
Menanggapi hal tersebut, dokter spesialis telinga hidung tenggorokan Rumah Sakit Akademik Universitas Gadjah Mada Yogyakarta,
Anton Soni Wibowo menyebut cuci hidung bukan teknik baru dalam dunia medis.
Namun, belum ada penelitian ilmiah yang menyebut cuci hidung mampu menghilangkan infeksi COVID-19.
Untuk kita kenal cuci hidung itu sudah lama sebenarnya di dunia telinga hidung.
Tenggorok ya, terutama di dunia THT itu sudah lama sekali.
Tetapi untuk COVID ini memang belum ada penelitian yang secara pasti memberikan keterangan secara jelas evidence-nya.
Tapi kalau dilihat dari fungsinya, cuci hidung ini memang pertama dia akan meningkatkan namanya mucociliary clearance.
Jadi di dalam hidung kita itu ada seperti rambut-rambut gelar gitu.
Apa.
Rambut getar seperti itu, jadi itu akan sebenarnya secara normal dia akan membuang sampah-sampah atau kotoran-kotoran yang berada di dalam hidung.
Ahli Farmasi Universitas Indonesia Yahdiana Harahap menyebut,
Secara umum, mengkonsumsi makanan atau minuman baik untuk mendukung kesehatan tubuh optimal.
Namun belum ada bukti ilmiah yang menyebut makanan, minuman, atau cara tertentu dapat mengobati COVID-19.
Kalau sebagai antivirus kan yang disahkan oleh FDA dan juga diakui oleh Badan POM.
Itu kan hanya remdesivir ya dan favipiravir sebagai antivirusnya.
Meskipun banyak juga ya obat-obat lain yang bisa mendukung pengobatan untuk COVID-19 ini.
Nah, kalau misalnya yang banyak di masyarakat beredar, itu mungkin pengalaman-pengalaman pribadi ya.
Tapi kan belum jelas apa namanya, kalau segala sesuatu kan harus dilakukan penelitian.
Kemudian ada uji preklinik, uji klinik, ya selama belum diperoleh data-data yang pasti.
Mengenai hal tersebut ya harusnya kita ya hati-hati juga.
Masyarakat tidak boleh salah kaprah.
Laman resmi covid19.go.id mengkategorikan informasi-informasi ini sebagai misleading content atau konten menyesatkan.
Pola hidup sehat serta disiplin protokol kesehatan adalah kunci utama menghindari paparan COVID-19.
Sehat adalah kondisi yang sangat didamba di masa pandemi.
Namun jangan sampai kita terjebak pada informasi yang salah.
Kita bijak hanya membagikan informasi yang akurat dan menghindari penyebaran informasi yang salah.
Meski baik untuk kesehatan, namun sampai saat ini belum ada penelitian terkait bahan.
Ataupun cara penggunaan bahan tertentu yang efektif sebagai antivirus COVID-19.
Semua orang ingin terlindungi dari paparan COVID-19.
Namun kita sebagai masyarakat hendaklah lebih teliti dan juga cermat terhadap informasi yang diterima.
Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Jakarta.